PT Pupuk Sriwijaya atau Pusri melakukan pengantongan, pengapalan serta tracking produksi pupuk akhir 2020.
Dan dilanjutkan pengantongan perdana 2023 di area pabrik PT Pusri Palembang Sabtu petang.
Pihak Pusri menegaskan ketersediaan pupuk aman hingga Maret.
2023.
Pengantongan produksi akhir 2022 dilakukan di area otomatik area handling gudang PT Pusri Palembang.
Sejumlah direksi dan komisaris PT Pusri secara simbolis melakukan pengantongan pupuk area.
Selanjutnya di tempat yang sama dilaksanakan pengantongan perdana 2022.
Meski pada 2022 menyisakan pandemi COVID-19 yang juga berdampak pada industri pupuk,
PT Pusri masih dapat menunjukkan kinerja produksi lebih baik daripada tahun sebelumnya.
Jajaran direksi dan komisaris kemudian meninjau proses tracking dan pengapalan.
Pada 2022, total distribusi pupuk lebih dari 2 juta ton.
Selain memproduksi urea yang menjadi produk unggulan,
Anak perusahaan PT Pupuk Indonesia itu memproduksi pupuk NPK sejak 2016 dengan kapasitas 300 ribu ton per tahun.
Selain itu, Pusri menyediakan produk unggul yang menjadi solusi agrobisnis bagi petani.
Di bidang penjualan,
Capaian penjualan tersebut membuat capaian kerja perusahaan menjadi lebih baik pada 2020.
Menurut Direktur Utama PT Pusri, pencapaian produksi tahun ini yang melampaui tahun sebelumnya.
Menjawab kekhawatiran Presiden akan ketersediaan pupuk.
Pupuk bersubsidi bagi petani dipastikan dalam kondisi aman.
Sudah dipersiapkan hingga Maret 2020.
Kami yakinkan kepada pemegang saham dan juga pada pemerintah dan juga pada masyarakat.
Bahwa stok pupuk, Anda bisa lihat sendiri stok pupuk di kami ada.
Kami yakinkan bahwa stok ada dan kami bisa menyalurkan pupuk subsidi dan non-subsidi.
Kita akhiri dan kita akan menyiapkan alokasi pupuk subsidi tahun 2023 yang sudah cukup.
Dan tersedia.
Kalau dari perbandingan di tahun lalu dengan tahun ini, gimana nih Pak? Lebih bagus di tahun ini atau tahun sebelumnya? Iya.
Untuk kinerja hampir sama ya.
Hampir sama, artinya bahwa tahun 2020 ini meskipun masih ada sisa-sisa pandemi,
Kami dari sisi jajaran produksi masih terus optimis bahwa kita bisa melampaui target.
Dan alhamdulillah lebih tinggi sedikit dibanding tahun lalu.
Lebih tinggi sedikit dari sisi kinerja, tapi dari sisi total kinerja.
Tahun ini jauh lebih besar dibandingkan tahun 2020.
Dari total kinerja, baik produksi, kinerja penjualan, termasuk kinerja keuangan.
Pak, kalau di tahun ini sudah bagus, untuk rencana di tahun depan gimana nih, Pak?
Ya, kita menganut bahwa hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin.
Lusa harus lebih baik daripada hari ini.
Jadi kami meyakini bahwa gerakan Lampaui Target yang kami canangkan bersama dengan komisaris.
Kami yakin dengan budaya akhlak yang kami terapkan di jajaran Insan Pusri.
Kami yakin bahwa esok akan lebih cerah dan lebih baik dibandingkan hari ini.
Itu selalu prinsip kami.
Untuk ketahanan pangan, Pak.
Ya, tadi kami sampaikan bahwa ketersediaan stok ini.
Ini akan menjawab dari apa yang disampaikan yang dikhawatirkan.
Oleh Bapak Presiden bahwa ketersediaan stok pupuk.
206% ya. Artinya itu semua di atas capaian dan kami sudah menyiapkan stok sampai ke lini 3.
Jadi kalau Januari, Februari sampai ke Maret memasuki musim tanam panen, musim tanam.
Kami siap untuk mendistribusikan.
Mudah-mudahan informasi ini bisa tersampaikan kepada masyarakat dan juga pada stakeholders.
Bahwa kami mensupport, mendukung apa yang menjadi program pemerintah untuk ketersediaan pangan.
Kami yakin ketersediaan pangan akan tercapai.
Dan dukungan dari Pupuk Indonesia Group juga akan support luar biasa.
Sementara itu, menurut salah seorang komisaris PT Pusri,
Mereka mendukung kinerja Dewan Direksi, apalagi terkait dengan program strategis 2020.
Yakni revitalisasi pabrik Pusri 3 yang usianya sudah di atas 40 tahun dengan pembangunan pabrik Pusri 3B. Iya.
Sangat dibutuhkan. Ingat.
Pusri ini pupuk pertama di Indonesia.
Apa yang disampaikan Pak Dirut tadi dalam revitalisasi memang ini sangat penting sekali.
Semoga tidak ada halangan.
Tahun 2023 awal ini sudah mulai, tender itu juga sudah selesai.
Sehingga target-target yang akan dicapai.
Bisa terlaksana.
Pembangunan pabrik 3B pada awal tahun depan.
Diakini akan membuat kinerja Pusri jauh lebih baik daripada tahun sebelumnya.